Jadi walaupun kita tahu saat ini kita sudah memulai vaksinasi kepada seluruh masyarakat di atas usia 12 tahun.
Tetapi kita ketahui bahwa lansia tetap menjadi prioritas.
Bahkan saat ini salah satu strategi pemerintah untuk bisa meningkatkan vaksinasi kepada lansia adalah bagaimana dikaitkan capaian vaksinasi lansia ini dengan status PPKM.
Jadi kalau sebuah kabupaten kota itu cakupan vaksinasi lansianya itu belum 60%.
Maka dia tidak bisa turun PPKM-nya ini menjadi PPKM level 2.
Kalau kemudian sebuah daerah juga cakupan vaksinasi lansianya
Kurang dari 40%, maka dia tidak bisa turun dari level 3 menjadi level 2.